Menjadikan Nino lebih dekat lagi sama Elsa. Aku takut banget.
Hatinya Pak Nino malah berpaling lagi ke Elsa. Bi, kenapa kita harus pindah? Bukannya Papa mau datang.
Aku di rumah itu. Kita harus bersiap. Saya yakin Aldebaran pasti akan segera datang ke sini. Nina, kamu siapkan.
Sudah dibawa pergi dari sini. Ayo sayang, makan ya. Harusnya aku sama adek Askara bisa ketemu Papa, Bi. Kakak Reina, Bibi kan nggak tahu Kakak Reina mau ngomong apa. Tapi Bibi paham kok. Kalau kamu lagi sedih. Kalau kamu lagi sedih, Bibi juga jadi ikut sedih. Tapi walaupun kamu sedih, kamu tetap harus mau makan.
Biar kamu nggak sakit lagi ya sayang. Wah. Adek, adek, adek nih. Oke. Coba adek yang suapin kakak. Adek nih, ayo nih. Nih suapin kakak. Ayo, sini adeknya duduk sini. Iya, ayo. Wow. Iya, suapin kakak. Iya. Adek suapin kakak. Ya, suapin kakak. Tuh, kakaknya makan kalau disuapin adek. Ah, sayang. Tuh kakaknya makan. Yeay. Adek pinter, kakak juga pinter ya. Bibi benar, aku nggak boleh menyerah.
Sembuh, biar aku bisa segera pergi dari sini dan bawa Askara pulang ke rumah. Maaf Pak, Bapak masih mau mencari tempat ini atau pindah lagi, Pak? Nggak usah lah. Udah nggak ada yang bisa dicari lagi di sini. Udah lama.
Emang nggak ditempatin, ini udah kosong kan. Percuma juga nyari-nyari di sini. Pindah tempat lain aja. Cuman besok aja, udah malam ini soalnya. Ya. Ya, Pak. Suruh teman-teman yang lain pulang. Istirahat. Iya, Pak. Ya, sama itu, tanya ke Rudi. Baik. Besok harus cari tempat ke mana lagi, ya. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu, Pak. Ya. Halo Ren, gimana? Pencarian
Di sana aman? Oke. Di sini juga kosong kan soalnya. Ya. Ya coba terus ditelusuri aja. Ya. Ya. Oke. Makasih, Ren. Nggak boleh nyerah. Nggak boleh nyerah demi Askara semua.
Seperti dugaan bos.
Anak buah Aldebaran mencari rumah-rumah aset kita.
Dari tadi kita ikuti hampir semua lokasi kita.
Rudi ada bersama Aldebaran.
Soalnya nggak mungkin Aldebaran bisa tahu lokasi rumah-rumah saya.
Kurang ajar si Rudy.
Dia bocorin semuanya ke Aldebaran.
Tapi saya jauh lebih cerdas dari siapa pun.
Nggak akan ada yang tahu tempat ini jadi milik saya sekarang.
Reina akan aman di tangan saya.
Dan saya akan manfaatkan untuk menghancurkan Aldebaran.
Saya merasa nggak enak, Pak.
Karena pencarian ini terasa sia-sia.
Saya takutnya Bapak menganggap saya berbohong.
Saya akan menerima informasi sekecil apa pun.
Karena itu berarti buat saya.
Saya akan tetap berikan kok.
Saya nggak pernah ingkar janji soalnya.
Dan saya juga janji kan.
Akan menjaga keselamatan Anda.
Udah mending sekarang pulang semuanya ya, istirahat.
Sembunyi di tempat yang aman.
Ada beberapa dari tim saya yang akan menjaga nanti di sana.
Oke, udah malam, istirahat semua.
Besok lanjut lagi ya.
Permisi, Pak.
Tugas saya sudah selesai semua, Pak.
Tunggu sebentar, Nina.
Saya mau kalau bisa kamu nginap aja di rumah ini.
Jagain Reina sampai urusan saya selesai.
Maksudnya gimana, Pak?
Saya akan tinggal beberapa hari di rumah ini.
Jadi saya perlu kamu untuk menjaga.
Reina.

Dan saya akan bayar kamu 3 kali lipat dari yang biasanya.
Tapi apa boleh kalau saya pulang pergi aja?
Kalau saya bilang nginap, ya menginap.
Ini penting soalnya.
Sekarang kamu hubungi orang rumah kamu.
Untuk bawa baju dan perlengkapan selama 3 hari.
Tapi ingat ya.
Jangan kirim barang-barang kamu ke rumah ini.
Kalian ketemuannya di tengah-tengah aja.
Pokoknya jangan sampai ada orang yang tahu tentang rumah ini.
Dan kamu jangan kasih tahu ke siapa pun.
Termasuk ke suami kamu.
Pak Permadi kelihatan nakutin banget sih.
Kalau aku tolak, pasti aku bakal langsung dipecat.
Kalau aku terima, apa Mas Indra bakal ngizinin aku untuk nginep ya?
Jangan lama-lama ya.
Adik kamu berisik banget tadi.
Mama kan jadi takut.
Diam dulu ya.
Lagi ngapain sih?
Gimana? Kamu udah beres?
Gue jemput ya.
Tapi kayaknya aku harus nginep lagi deh, Mas, malam ini.
Kok bisa sih?
Lagi pula sekarang tuh posisi aku udah nggak di rumah yang kemarin.
Tapi aku juga nggak boleh ngasih tahu posisi rumah yang sekarang.
Gak lama kok, cuman beberapa hari doang.
Nina, kamu itu kenapa sih?
Bos kamu kenapa gitu loh? Suruh kamu itu nginep terus di situ.
Ya mau gimana lagi, Mas?
Sebenarnya aku juga nggak mau.
Tapi katanya aku bakal dibayar 3 kali lipat.
Oke, oke. Tapi beberapa hari aja ya. Setelah itu kamu harus pulang, ya.
Tapi aku mau minta tolong lagi sama kamu.
Tolong siapin baju Abizar sama baju aku.
Nanti kita ketemuan di tengah-tengah deh, Mas. Nanti aku share loc ya.
Loh, kenapa di pertengahan?
Gini aja, Nin. Aku anterin bajunya Abizar sama bajunya kamu itu ke tempat kerja kamu langsung.
Nggak bisa, Mas. Aku dikasih perintah kalau aku tuh nggak boleh ngasih tahu ke siapa-siapa soal posisi rumah ini.
Eh, kenapa sih bos kamu tuh aneh banget loh? Ada apa sih sebenarnya?
Udah lah Mas, kan kamu juga udah izinin tadi ya.
Kalau ada apa-apa, langsung telepon aku.
Iya udah deh, adik.
Sekarang. Iya.
Gimana? Kamu udah dengar kabar tentang Reina?
Apa benar dia di tangan Mas Permadi?
Apa pun yang kalian dengar.
Jangan.
aku pasti akan mencari
Tahu ya. Ini.
jangan sampai mama saya tahu ya
Saya nggak mau mama saya jadi kepikiran tersakit.
Informasi yang saya tahu tentang keberadaannya Rena.

tapi bonekanya juga di wa
Rena ada di rumah.
ordi tua di kaki
tapi gak ngerti nih

gak punya data gak punya bukti yang valid soalnya
gak ada data
Dia bilang kondisi Rena tidak baik.
Enggak.
Enggak baik-baik. Gimana?
Gak bisa berjalan.
Hah? Mas?
Yang saya dengar seperti itu.
Tapi saya tidak percaya mentah-mentah.
Saya harus tahu dulu buktinya.
mas pak bos
Penyebabnya.
Saya mau tahu.
Permadi cuma bilang katanya dia nyelamatin Rena dari kecelakaan.
Saya nggak tahu itu bohong apa enggak.
Saya kembalikan ke dia.
Dan Reina dikembalikan ke saya.
Saya dikasih waktu berpikir selama 3 hari.
Maksimal 3 hari.
Dari awal saya sudah bisa duga ini, Al.
Mas Permadi orangnya jahat.
Dia akan melakukan apa pun.
Nanti saya pikirkan acaranya.
Apalagi sih harus dipertimbangin, Pak Bos.
Suruh aja nih sama Kayla langsung pulang.
Ini kan masalah keluarga mereka.
Kenapa Mas Al malah bingung?
Keselamatan Reina kan lebih penting, Mas.
Mentingin orang lain daripada anaknya.
Saya mau bantu kamu, Al.
Karena kamu udah bantuin saya.
Dan Kayla begitu banyak.
Kali ini saya yang membantu kamu.
saya hanya merah
Udah pada tahu.
mereka w artis itu
Berdoa untuk Reina dan Askara.
Supaya Allah melindungi mereka.
Meskipun saya harus mati.
Coba istirahat ya.
Di sini aja, Mas.
Mas, tunggu sebentar ya.
Ini pakaian bisa.
Untuk 3 sampai 4 hari.
Makasih ya, Mas.
Aku heran deh sama bos kamu.
Kamu itu disuruh nginep terus di situ.
Aku juga nggak tahu, tapi.
Namanya itu perintah majikan aku ya.
Mau gimana lagi, aku mau gak mau harus mau.
Ya, tapi ini permintaan yang aneh.
Masa dia beli rumah baru nggak boleh ada yang orang tahu?
Siapa yang tahu?
Udah lah, Mas.
Kamu tuh jangan mikir kayak gitu ah.
Lagian mereka semua tuh orangnya baik-baik kok.
Mereka semua sopan sama aku.
Ya lagi pula kan kita juga bisa teleponan.
Setiap hari kayak tadi kan aku juga nelfon kamu.
Siapa yang tahu sih? Aku tuh khawatir doang sama kamu.
Woi, udah belum?
Gak usah lama-lama.
Kita harus cepet pulang ke rumah.
Udah Mas ya, mereka tuh udah ngomel-ngomel ya.
Aku pergi dulu ya.
Ini aneh sih.
Ya walaupun bayarannya gede.
Tapi masa suami nggak boleh tahu?
Kerjaan istrinya di mana?
Pasti nggak bener.
Mas, ikutin mobil itu ya.
Kalau Anda masih bersikeras,
Jangan salahkan saya.
Kalau Reina yang akan menanggung akibatnya.
Gak ada cara lain.
Saya harus menemukan Reina.
Dalam waktu 3 hari ini.
Biar mama yang beres-beres boneka.
Sama bukunya ya.
Kamu ke kamar duluan aja.
Orang gara-gara dia datang ke rumah ini kita jadi nambah masalah dah. Pantesan.
Gimana, ada perkembangan nggak?
Ya udah, tolong pantau terus ya.
Entah apa yang terjadi kalau Nia sampai ketemu dan bicara dengan Permadi soal masalah mereka.
Saya harus jadi penengah yang baik kalau mereka sepakat untuk bicara.
Tapi masalahnya Permadi belum tentu bisa dipercaya di sini.
Bagaimana kalau Permadi malah punya tipu muslihat lain?
Saya harus mempersiapkan berbagai kemungkinan.
Jangan sampai ada hal buruk menimpa anak saya.
Mudahkanlah ini bagi saya, ya Allah.